Bos pernah ke rumahnya?
Gimana sambutan dia?
Dia nggak nyambut saya.
Dia nggak di rumah.
Saya telepon dia.
Tapi biarpun panik.
Kita harus tetap makan.
Hati-hati di jalan.
Utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Kita mulai ada masalah.
Seperti di terminal dulu.
Di warung kopi dekat rumah saya.
Masih lama nggak?
Baru sampai, baru pesen.
Terima kasih ya.
Terima kasih ya.
Ada apa ini?
Jangan kerja di pasar lagi.
Teman-teman kamu juga.
Di jalan mau ke warung nasi.
Ajun ada yang mukulin di jalan mau ke warung.
Bawa kotak.
di jalan maukwaru
Aku
Bos sekarang udah punya pacar?
Dia belum memastikan bos diterima atau enggak.
Belum diterima juga.
Tapi dibilang digantung.
tapi dibilang digantung
Bos bilang enggak juga.
Ceritanya yang benar, Bos.
Bos tadi udah habis nyatain.
Bos belum nyatain.
Kalau Ceu Edo mau pamit, nggak masalah.
Pas bibir saya udah mau ketemu.
aku mau ketemu bibir cangkir
Maaf, Kang Mus.
Tapi jangan diulang lagi.
iya ya sudah
Dia nggak.
Apa?
Terus saya telepon dia, katanya lagi di jalan, lagi diangkut.
Tadi saya mau ke rumahnya lagi. Saya telepon dulu.
Takut nggak di rumah lagi.
Dia ada di rumahnya nggak?
Dari Cicaheum sekarang ada bis ke Jakarta.
Setahu Esi mah gak ada.
Adanya dari lebih panjang.
Iya. Siapa yang mau ke Jakarta?
Kalau nggak ada yang nganter, sendiri juga berani.
Kan emak belum pernah ke Jakarta.
Emak mau apa ke Jakarta?
Kan tadi pagi udah bilang.
Ini kejadiannya sama seperti dulu.
Mungkin tujuannya sama.
Mau ngerebut tempat ini.
Ya udah ngalah aja.
Daripada kita juga punya nasib yang sama seperti Ajun.
Kalau mau ngalah.
Saya sih enggak.
Cari kerja itu susah.
Kita udah lama di sini.
Tahu-tahu ada orang yang mau ngambil alih.
Sementara belum ada tugas lagi.
Kita pulang dulu.